Seorang pria di Sukabumi, Jawa Barat harus berurusan dengan polisi karena membuat laporan palsu.
Pelaku membuat laporan bohong telah menjadi korban pembegalan dan perampasan.
Pelaku yang bekerja sebagai kurir paket membuat gaduh usai mengaku jadi korban pembegalan di daerah Kecamatan Lembursitu, Sukabumi.
Ia mengaku pembegalan terjadi pada awal Maret 2024 hingga mengalami kerugian uang paket cash on delivery sebesar 3,2 juta rupiah.
Awalnya pelaku datang ke kantor polisi dan mengaku sebagai korban tindak pidana pencurian dengan kekerasan.
Pelaku mengaku dipepet dua kendaraan bermotor menggunakan senjata tajam dan merampas uang serta handphone milik pelaku.
Penyelidikan terungkap membuat laporan palsu untuk menutupi perbuatannya menggelapkan uang untuk kepentingan membayar cicilan sepeda motornya.
Atas perbuatannya, pelaku dijerat pasal tentang laporan palsu dan tentang penggelapan dalam jabatan dengan ancaman hukuman pidana 5 tahun penjara.
Dari hasil penyelidikan diketahui dari beberapa pemeriksaan saksi.
Saksi maupun alat bukti lain bahwa korban ini hanya mengaku telah menjadi korban tindak pidana kekerasan, pencurian dan kekerasan.
Sedangkan uang tersebut dipakai untuk membayar angsuran.